Ada apa denganmu, Mahesa?
Kau seperti keheranan melihatku.
Kau takut rupanya.
Buat apa aku takut?
Ilmuku sudah lebih tinggi.
Senjata roda emas ini tidak mau aku kuasai.
Aku harus menggunakan tenaga dalam.
Aku bisa menguasai senjata roda emas ini.
Kau tidak perlu tahu.
Di mana aku bisa mendapatkan senjata ini?
Dan sekaranglah saatnya.
Untuk kamu mati.
dan mempertanggung jawabkan curanganmu
Dan mempertanggungjawabkan kecuranganmu.
Jangan salah faham, Patih Manggala.
Aku tidak pernah berbuat curang padamu.
Kau telah bertindak tidak adil dalam pertandingan itu.
Kau memihak pada orang yang curang.
Sekarang saatnya kau mati.
Terimalah ini, Siliwangi.
Beruntung kau diberi ampun oleh Raden Walangsungsang.
Jika aku menjadi Raden Walang Sungsang.
Sudah kupenggal kepalamu tanpa ampun.
Kopi.
Aku takut kepadamu.
Kau lihat saja nanti.
Ketika aku keluar dari sini.
Kau adalah orang pertama yang akan kuhabisi.
Ini adalah saatnya.
Selagi Yudhakara lemah.
Aku bisa menjalankan rencana.
aku involving kimberly
Bunuh Yudhakara dengan racun ini.
Akan menyelesaikan dua masalah sekaligus.
Membalaskan dendam putraku dan membuat keributan di dalam istana.
Sehingga Raden Walangsungsang melupakan kasus kudanya.

Aku tahu apa rencanamu.
Gusti Prabu dari mana?
Takut terjadi apa-apa dengan Gusti Prabu.
Semalam ada orang misterius.
Yang menyerangku di pondok, Paman.
Aku mengejarnya sampai ke hutan.
Namun dia menghilang secara tiba-tiba.
Ternyata benar dugaan hamba.
Terjadi sesuatu pada Gusti Prabu.
Karena semalam pergi ke hutan.
Untuk mencari tanaman untuk obat.
Gusti Prabu tidak terluka, kan?
Tidak apa-apa, Paman.
Lagi pula aku tidak terluka sedikit pun.
Siapa orang itu sebenarnya?
Dan untuk apa dia menyerangku?
Sepertinya Gusti Prabu.
Kesehatannya sudah lebih pulih.
Luka-lukaku seperti sudah sembuh.
Aku sudah tidak merasakan sakit lagi.
Dari awal Cempaka sudah yakin.
Gusti itu orangnya kuat.
Pasti bisa sembuh dari luka-luka itu.
Terima kasih atas bantuan.
Kalian.
Sekarang saatnya aku untuk pamit ke Pajajaran.
Gusti Prabu sudah mau kembali.
Baiklah kalau begitu.
Saya persilakan Gusti Prabu untuk
Lebih baik aku kembali sekarang.
Terima kasih, Paman, atas bantuan kalian.
Daulat Gusti Prabu dengan senang hati.
Hamba hanya berpesan.
Berhati-hatilah di jalan.
Semoga sehat selalu ya, Gusti.
Sampai berjumpa kembali.
sampai jumpa lagi
terus berjumpa lagi
sampai jumpa lagi
Rampes.
Kenapa?
sampai jumpa lagi
Mata.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Karena.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku.
Aku seperti mengenali orang itu.
Apa yang dia lakukan di sini?
Lama tak bertemu.
Ada apa denganmu, Mahesa?
Kau seperti keheranan melihatku.
Kau takut rupanya.
Buat apa aku takut?
Karena ilmuku sudah lebih tinggi darimu, Pangeran Manca.
jaga ucapanmu maesa
Ucapanmu, Mahesa.
Sebentar lagi kau akan menemui ajal.
aku akan menemukanmu
Ke mana para gadis-gadis itu?
Apakah mereka masih hidup atau sudah mati, Pak?
Sejak tadi, kita belum menemukan satupun dari mereka.
Aku juga tidak tahu, Kian Santang.
Kalau aku tahu, aku tidak akan bersamamu di sini.
Kau benar, orang tua mereka pasti sangat sedih karena kehilangan mereka.
Itu pasti Kian Santang.
Rai Surawisesa, di manakah dirimu?
Aku mau tahu, Kian Santang.
Sejauh mana jurusmu mampu bertahan.
Aku
Ya Allah, aku sudah tidak kuat lagi.